Kita sekarang ini sejak tanggal 28 September.
Sedang berjibaku di Sumatera Selatan.
Kalimantan Tengah, Kalimantan Selatan.
Sambil juga memonitor.
Yang di Riau, Jambi.
Jadi arahan yang terhormat Bapak Presiden.
Karena untuk Kalimantan.
Tengah itu yang.
Masih cukup rawan.
Di Sumatera Selatan.
Sudah melandai, walaupun.
Masih harus kita jaga dan harus.
Diambil langkah-langkah seperti.
Pemadaman dan TMC.
Kemudian di Kalimantan Selatan.
Sumatera Selatan dan Jambi menjadi prioritas.
Kalau dari peluang angin.
Ada potensi untuk nyebrang.
Tapi belum nyebrang.
Mudah-mudahan tidak nyebrang.
Sejauh ini tidak ada.
Jadi kalau dibilang bahwa
Di Malaysia tidak ada.
Hotspot kalau lihat datanya.
Juga ada juga begitu. Ini ada gambarnya ya.
Dari satelitnya ya.
Nanti kalau perlu saya di WA aja.
Langkah lain juga tadi dilaporkan oleh
Pak Kapolri penegakan hukum.
Sudah ada penetapan tersangka dan lain-lain.
Dari KLHK sendiri sudah ada
Perusahaan yang mendapatkan peringatan.
Dan sudah ada
Pada areal yang terbakarnya.
Di Kalbar, Kalteng, dan Sumsel.
PMA yang berasal dari
Singapura juga ada, Malaysia juga ada.